Pusatnya. Dan saya sama anak almarhum yang pertama tuh sempat ngobrol juga gitu dengan pelaku tuh.
Dan pelaku memang menyarankan saya untuk tidak melaporkan ke pihak berwajib terlebih dahulu.
Dan menyarankan untuk membicarakan secara kekeluargaan dengan keluarga pihak suaminya.
Karena opini yang beredar kemarin itu memang menyudutkan dari pihak orang terdekatnya.
Namun hal itu dibantah, sangat-sangat dibantah.
Ternyata pelakunya bukan dari orang terdekat.
Melainkan dari orang kantor pusat.
Kalau setahu keluarga, si pelaku ini siapa sih di kantornya ini?
Kalau pihak keluarga sebenarnya nggak ada yang tahu.
Nggak ada yang tahu sama sekali pelaku itu siapa.
Cuman ketika kabar yang udah beredar pelaku tertangkap dan melihat foto pelaku.
Ya semua juga kaget, terutama saya gitu.
Karena waktu itu sempat satu ruangan yang ternyata beliau sudah melakukan pembunuhan.
Kalau kondisi kedua anaknya sekarang alhamdulillah udah lumayan membaik.
Tapi ya saya tetap masih belum tahu isi hati terdalamnya seperti apa.
Apa mungkin masih hancur atau kayak gimana. Ya saya minta doanya aja semoga apa ya, anak-anak.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.
Saudara, hujan deras yang mengguyur wilayah Grobogan, Jawa Tengah mengakibatkan genangan setinggi 30 cm di Jalan Protokol Alun-Alun Purwodadi dan halaman Pendopo Pemkab Grobogan.
Genangan air setinggi kurang lebih 30 cm ini terjadi setelah hujan deras mengguyur wilayah Grobogan, Jawa Tengah.
Akibatnya, aktivitas warga yang melewati alun-alun Purwodadi dan halaman pendopo Pemkab Grobogan terganggu.
Menurut warga di wilayah Purwodadi Kota sebelumnya tak pernah tergenang banjir. Namun akhir-akhir ini banjir terjadi setiap diguyur hujan deras.
Purwodadi, tepatnya di alun-alun Purwodadi sedang banjir karena hujan lebat sama angin tadi mulai jam 6 sampai jam tengah 8.
Malam. Hujan yang lumayan terus, setelah sekian lama nggak hujan-hujan, hujan terus.
Dan terjadilah seperti ini, banjir lumayan ke 30 sentimen lah menggenangi alun-alun Purwodadi.
Semoga cepat surut agar aktivitas bisa normal kembali. Oke. Tadi.
Di Serang, Banten, atap 4 ruang kelas sekolah dasar Kalilanang 2 ambruk usai diguyur hujan deras.
Saya pikir bahwa tanggapan yang disampaikan oleh saudara Gibran ini mencerminkan kualitas dari pemimpin, calon pemimpin.
Apalagi yang kita lihat ya sebagai cawapres.
Dan kami sangat menyayangkan atas pernyataan saudara Gibran.
Karena apa yang kami lakukan ini merupakan jalur konstitusional, jalur hukum.
Di mana kita mengajukan permohonan PHPU di Mahkamah Konstitusi.
Ini merupakan rentetan peristiwa dari awal proses Saudara Gibran dicalonkan melalui maka putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90.
Kemudian ada pemutusan juga.
Dari etik MKMK terhadap saudara Usman yang merupakan paman dari saudara Gibran.
Jadi pendapat saya bahwa apa yang disampaikan saudara Gibran terkait dengan permohonan kami di PHPU.
Ini menunjukkan saudara Gibran tidak peduli terhadap iklim demokrasi yang jujur dan adil.
Beliau tidak peduli dengan proses yang sedang kita jalani.
Bagaimana kita membangun demokrasi dan membangun hukum di Indonesia agar ke depan lebih baik lagi.
Oke, saya ke Bang Otto.
Bang Otto, ini tanggapannya soal tuntutannya agar Gibran didiskualifikasi dan melakukan pemilu ulang.
Tadi apa yang disampaikan Pak Roni mengenai Gibran ini, pertama saya harus tanggapi dulu bahwa.
Sesungguhnya apa yang dikatakan oleh Pak Gibran ini.
Ini sangat bisa dimaklumi karena permohonan yang diajukan oleh pihak 01 dan 03 ke Mahkamah Konstitusi.
Ini salah kamar gitu loh.
Jadi artinya karena ini sengketa seharusnya yang dilakukan di Mahkamah Konstitusi kan sudah terbatas.
Sudah ditentukan itu hanya sengketa tentang hasil pemilu.
Nah, sedangkan di dalam permohonan permohonan yang diajukan itu isinya semuanya itu soal TSM.
Yang oleh Undang-Undang Pemilu tahun 2017 itu sudah diatur bahwa kalau soal-soal pelanggaran itu harus diajukan melalui Bawaslu gitu loh ya.
Nah, ternyata bayangkan aja selama ini Pak Gibran ini kan sudah mengikuti pemilihan pencabutan nomor urut bersama-sama dengan paslon 1 dan 3.
Artinya pihak 01 03 kan sudah mengatakan.
Menerima legal standing daripada Pak Gibran sebagai calon wakil presiden.
Kemudian waktu debat debat di debat capres juga 103 juga sudah menerima eksistensi daripada 02 termasuk Pak Gibran sebagai calon presiden kan.
Jadi kenapa justru dulu itu mereka itu siap berdebat, siap memilih nomor.
Kalah baru mengajukan keberatan tentang keberadaan daripada Pak Gibran.
Ini yang menurut saya yang tidak tepat.
Makanya Pak Gibran menyatakan seperti itu.
Maunya kapan sampai kapan gitu loh.
Kecuali memang kalau memang 01 03 itu mau mengajukan keberatannya itu dulu di Bawaslu.
Setelah Bawaslu baru nanti ada keberatan ke Mahkamah, ke PT UN.
Toh kemarin sudah siap untuk berdebat, sudah siap untuk ambil nomor.
Ketika sekarang kalah baru untuk mengajukan gugatan.
Dan kenapa ini yang menjadi pertanyaan sejak lama ya?
Kenapa di MK tidak di Bawaslu?
Perlu kita sampaikan bahwa termohon dalam hal ini adalah KPU RI.
Apa yang menjadi keputusan KPU RI terkait dengan penetapan calon wakil presiden Saudara Gibran.
Ini adalah putusan yang prematur.
Karena penetapan cawapres saudara Gibran ini sudah pernah disampaikan oleh beberapa kelompok.
Dan sudah pernah diuji di DKPP.
Yang dari DKPP menjatuhi hukuman etik kepada ketua KPU dan komisionernya.
Terkait dengan penetapan dari saudara Gibran sebagai cawapres.
Tetapi yang dari awal kita sudah sampaikan.
Kita sangat menyayangkan kenapa PKPU-nya dan penetapan saudara Gibran ini terburu-buru setelah putusan MK 19.
Padahal ada proses juga MK MK.
Ada juga proses ada di DKPP.
Hal ini sebenarnya sudah kita sampaikan ke DKPP.
Dan juga pun sudah dijatuhin sanksi etik kepada KPU.
Dan juga sudah dijatuhi sanksi kepada Bawaslu.
Nah, hal hal seperti ini nanti kita akan uji di teater Mahkamah Konstitusi.
Kami berharap bahwa Mahkamah Konstitusi tidak hanya sebagai mahkamah kalkulator.
Tetapi melihat lebih besar bagaimana proses dari awal.
Di mana dugaan dugaan pelanggaran.
Kemudian politisasi bansos.
Kemudian penggunaan aparat penegak hukum.
Oke, itu yang nanti akan dijabarkan di sidang nanti ya.
Bang Otto, ini kan Anda sempat menyebut pas permohonan 0103 cacat formil.
Dan masih di Dialog Kompas Petang.
Bang Otto, semalam Anda menyebut permohonan 0103 ini dinilai cacat formil.
Ini bagian mananya yang cacat prosedural dan formil?
Dan undang undang Mahkamah Konstitusi.
PMK MK tahun dua ribu.
Hal hal mana saja yang masuk menjadi ranah dari MK.
Di sana tegas disebutkan hanya perselisihan tentang hasil pemilu.
Bahkan di dalam PMK disebutkan bahwa permohonan permohonannya pun.
Pokok-pokoknya itu harus memenuhi persyaratan.
Yaitu mengenai tentang perselisihan tentang suara ya.
Benar menurut si pemohon.
Di dalam petitumnya pun sudah diatur.
Bahwa yang diatur itu adalah mengenai pembatalan.
Dan menyebutkan mana yang benar dan mana yang salah.
Nah, ternyata di dalam permohonan yang diajukan oleh pihak 01 03 ini.
Semuanya isinya tidak ada mengenai tentang mana yang benar.
Yang mereka peroleh dan tidak gitu ya.
Sehingga ini tidak sesuai dengan undang undang.
Dan peraturan hukum acara yang sudah diatur.
Di dalam MK dan oleh PMK.
Nah, karena tidak sesuai dengan hukum acara.
Maka ini sudah cacat prosedural.
Ya, sebenarnya di dalam petitum kita sudah sangat jelas ya.
Kita meminta agar membatalkan keputusan KPU nomor 360.
Rincian yang tadi disampaikan oleh Bang Oto.
Kami juga menyampaikan argumentasi kami.
Tapi yang lebih luas lagi adalah.
Kita melihat bagaimana proses pemilu yang terjadi.
Sampai di titik di mana.
Yang nanti akan kita buktikan di persidangan.
Karena faktor dari TSM ini sangat penting.
Agar bisa meyakinkan dari hakim.
Sudah ada putusan hakim yang membatalkan.
Maka kami melihat bahwa peluang terhadap ini.
Karena kita melihat bagaimana proses TSM ini.
Kemudian diarahkan untuk memilih.
Yang akan menjadi pembuktian.
Ini kan soal dasar posisi Gibran untuk maju Pilpres.
Ini kan juga masuk dalam gugatan TPN.
Padahal sudah ada putusan MKMK saat itu.
Apakah tepat untuk menggugat ini ke MK?
Yang kita gugat ini adalah KPU.
Berdasarkan penetapannya saudara Gibran.
Diperkuat dengan ada putusan DKPP.
Nah, ini kan semua satu peristiwa rangkaian peristiwa hukum yang ada gitu.
Maka kita ajukan kepada majelis, kepada hakim Mahkamah Konstitusi.
Nah, terkait dengan peristiwa yang kita akan buktikan terkait dengan TSM.
Kemudian terkait dengan penggelontoran bansos.
Kemudian terkait dengan keterlibatan aparat.
Kemudian bagaimana menggunakan fasilitas negara.
Hal hal seperti ini yang sudah terlihat di depan publik.
Ini yang akan kita pentingkan dan kita dalami lebih dalam lagi.
Bang Oto, ini kan nanti akan masuk dalam permohonan gugatan.
Anda sebagai pihak terkait nanti jawaban-jawabannya sudah disiapkan sedemikian rupa?
Terutama tadi seperti Roni katakan tadi itu.
Dan sudah diwakili oleh Roni tadi kan.
Jadi dengan mudah kita petakan karena TSM itu tidak diatur dan tidak menjadi kewenangan daripada MK.
TSM itu adalah kewenangan dari Bawaslu.
Jadi menurut saya ini sangat mudah sekali kita petahkan.
Itulah sebabnya saya katakan bahwa ini salah kamar.
Kalau gugatannya mengenai tol TSM, seharusnya mereka melaporkan ini ke Bawaslu.
Karena di MK itu hanya terbatas.
Karena pasal 475 Undang Undang Pemilu mengatakan.
Hanya mengenai tentang perselisihan tentang hasil pemilu.
Jadi itu, jadi hanya satu kewenangan yang dimiliki oleh MK dalam sengketa pilpres ini.
Mengenai hasil perolehan suara itu di MK.
Jadi itu sebabnya saya katakan dengan mudah sekali kita patahkan ini.
Nah, kalau umpamanya dikatakan bahwa ada putusan putusan MK tentang pilkada.
Ini yang jadi soal bahwa putusan pilkada dengan putusan dengan sengketa pilpres itu berbeda.
Karena kalau di pilkada itu kan lokal. Ya.
Dan kemudian sedangkan di pilpres itu nasional.
Kedua, nggak bisa dibandingkan putusan itu.
Karena putusan pilkada yang diajukan itu kasusnya berbeda dengan yang ada di pilpres.
Kalau yang dimasukkan oleh Roni tadi itu yang di pilkada itu memang ada satu pejabat calon kepala daerah.
Yang melakukan tindak pidana.
Jadi karena dia melakukan tindak pidana sudah dihukum.
Ya wajar dong, orangnya yang salah bukan undang undangnya.
Padahal di kasus ini Gibran sudah sah.
Memenuhi ketentuan yang diputuskan oleh MK.
Jadi kalau sudah putusan mk itu adalah final and binding.
Oke, Bung Roni, disebut akan sangat mudah nih dipatahkan.
Lalu ada bukti apa saja yang akan Anda ajukan?
Terutama ini kan juga ada statement yang menyebut bahwa seharusnya suara paslon 02 itu tidak dihitung.
Ya, tentunya kan ini terkait dengan agenda persidangan ya.
Bukti bukti sudah kita siapkan.
Jadi kalau Bang Okto tadi sampaikan mudah dipatahkan.
Karena harus nanti diuji bersama-sama.
Karena tentunya kan kami berharap hakim menggunakan hati nuraninya.
Jadi kita tidak terjebak lagi nanti di publik menyampaikan.
Mahkamah Konstitusi sebagai mahkamah kalkulator.
Bagaimana tugas kita mengembalikan marwah Mahkamah Konstitusi.
Sejak putusan MK 90 dan MKMK.
Oke, singkat terakhir dari Bang Otto, persiapan untuk besok apa saja nih?
Ahli dan juga barang bukti yang disiapkan.
Kalau kita sih tidak begitu sibuk ya.
Kita biasa biasa saja menghadapi gugatan ini.
Tinggal kita nanti besok dinyatakan sebagai pihak terkait.
Kita dapat upload di website.
Kemudian kita akan hadir pada tanggal 28.
Kalau sudah diundang oleh Mahkamah Konstitusi.
Soal saksi saksi ahli itu kan tergantung kepada pemohon.
Kalau mereka bereaksi A, ya tentunya bereaksi sesuai dengan A dan sebagainya.
Jadi kita tidak begitu mempersiapkan semuanya.
Tapi ready, artinya siapkan hanya kalau ada serangan begini, kita sudah begini.
Bung Roni, terakhir apa yang akan disiapkan?
Dan kalau nggak salah dibatasi 10 orang.
Siapa saja yang akan masuk ke dalam ruang sidang?
Kita tentunya sudah mempersiapkan jauh jauh hari permohonan kita.
Kita sudah mempersiapkan strategi.
Tentunya mempunyai expertise masing masing.
Dalam hal ini nanti kita akan sampaikan kepada publik.
Tentunya nanti kejutan kejutannya seperti apa kita nantikan saja nanti.
Baik, kejutannya seperti apa kita saksikan mulai besok 27 Maret 2025.
Dan keputusannya pada 22 April kalau tidak salah.
Juru bicara Tim Hukum Keadilan Demokrasi Ganjar Mahfud.
Dan juga Abang Otto Hasibuan.
Wakil Ketua Tim Hukum Pembela Ganjar Mahfud.
Sorry, Prabowo Gibran. Terima kasih telah bergabung bersama kami.